Lagu yang pernah viral saat perayaan kemerdekaan Indonesia di Istana Negara kembali diminta Presiden Jokowi dibawakan dalam versi karawitan.
Water, ya, airnya air kelapa, ya. Wow, pakai airnya kelapa. Dan kita juga ada yang kedua layernya itu pakai
Itu Pak Jauhari Oratmangun gitu.
Ya, dari yang terbaik. Saya yakin generasi muda Indonesia semuanya memiliki potensi yang luar biasa.
Bahwa krisis menuntut konsolidasi kekuatan negara untuk melayani rakyat.
Hadirkan kembali undang-undang KKR.
Kata gue, kita bukan beli jersey, lu beli klub.
Sudah bisa diperkirakan di bulan Agustus kan.
Itu yang memisahkan itu gitu.
Tanah kas desa merupakan bagian dari tanah desa.
Pokoknya yang tadi itu klaim tanah Kesultanan Kadipaten tanpa data.
Oke, baik. Kita buat dua layer. Yang pertama adalah
Tentunya pengalaman yang tidak akan terlupakan bagi para anggotanya.
Pak Boy Thohir, Pak Kuncoro Wibowo, Pak Joko Susanto.
Yang kalau menurut saya itu cukup jelas dan rinci menjelaskan apa langkah-langkah yang harus dilakukan.
Ini gue sekarang kalau searching Kak Ujo munculnya Saung Ujo nih kayak gimana nih?
Tidak terurus ini merupakan bagian properti yang ada di kawasan Jogja Ekowisata atau JEW.
Kita nungguin di depan ya. Ya. Biar ngantri naiknya. Wah.
Sumpah ngeri ada di Surabaya waktu itu.
9 Gue nggak ke Jakarta, lu tau nggak kenapa, Sen?
Yang akan digelar pada tanggal 25 hingga 26 ini, Pak.
Baik, ini adalah trending topik paslon.

Pokoknya nontonnya ketika bukan pas final menangnya ya.
Tetapi strategi dan manajemen lapangan harus dinamis.
Nah, sementara klaim tanah kesultanan itu
Pengembangan SDM berkualitas tetap menjadi prioritas.